Majelis Ulama Indonesia atau MUI Provinsi Jawa Timur.
Senin siang menegaskan bahwa penggunaan vaksin AstraZeneca halal dan suci.
Keputusan tersebut merupakan hasil musyawarah ahli fikih Islam.
Dan pakar terkait dengan keamanan dan kehalalan vaksin di Jawa Timur.
Vaksin AstraZeneca halal digunakan meski sebelumnya sempat beredar kontroversi.
Soal kandungan tripsin babi pada vaksin AstraZeneca.
Hal tersebut disampaikan oleh Ketua Komisi Fatwa MUI Jawa Timur.
Selain itu, MUI Jatim juga memperbolehkan vaksinasi bagi masyarakat.
Di siang hari saat melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan mendatang.
Presiden RI Joko Widodo pun mengungkapkan kehalalan vaksin AstraZeneca.
Saat meninjau vaksinasi massal di Jombang, Jawa Timur, Senin kemarin.
Vaksin AstraZeneca bisa digunakan halal dan toyib.
Dan ini akan kami dorong besok.
Lebih banyak lagi vaksin yang bisa didistribusikan.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal Kementerian Kesehatan Oscar Primadi menyebut,
Vaksin COVID-19 buatan AstraZeneca sudah disuntikan di Jawa Timur.
Vaksin tersebut diperuntukkan bagi kalangan lansia dan masyarakat profesi pelayanan publik.
Oscar menambahkan pendistribusian vaksin AstraZeneca ke wilayah lain akan diproses oleh Kemenkes.
Kan sudah disuntikan hari ini ya, alhamdulillah ya.
Pendistribusiannya sudah dilakukan.

di beberapa titik ya
Dan hari ini sudah mulai disuntikan di Jawa Timur.
Alhamdulillah Ketua MUI di Jawa Timur juga sudah disuntikan dengan AstraZeneca.
Di kita, insya Allah kita lebih akan mendapat percepatan-percepatan dalam cakupan imunisasi ini.
Dan tentunya herd immunity yang ingin kita capai akan segera tercapai.
Perusahaan AstraZeneca mendapatkan hasil positif uji coba fase 3 vaksin mereka di Amerika Serikat.
dan juga diperuntukkan oleh kementerian kesehatan oskar primadi
Buatan Oxford AstraZeneca ini.
Dan tidak meningkatkan risiko pembukaan darah yang selama ini dikhawatirkan masyarakat internasional.
Sebelumnya, Organisasi Kesehatan Dunia di Eropa meyakini.
Vaksin AstraZeneca masih aman digunakan lantaran manfaatnya jauh lebih besar daripada risikonya.
Indonesia juga sempat menangguhkan penggunaan AstraZeneca.
Tetapi pada pekan lalu, Badan Pengawasan Obat dan Makanan memutuskan.
Melanjutkan penggunaan vaksin asal Inggris ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.